Setiap kali hujan lebat melanda ibu kota Jakarta,
Satu tempat selalu menjadi perhatian.
Yaitu Pintu Air Manggarai di Jakarta Pusat.
Kondisi terkini Selasa pagi.
Pintu air Manggarai berada di siaga 4 atau status normal.
Dengan ketinggian air 640 cm.
Ini merupakan kabar baik jika kita bandingkan dengan kemarin Senin pagi.
Di mana pintu air Manggarai berada di status siaga 3 atau waspada.
Dengan ketinggian air 845 cm.
Salah satu penyebab permukaan air di pintu Manggarai tinggi pada Senin 10 Oktober.
Adalah penumpukan sampah yang menggunung di lokasi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengerahkan petugas Dinas Lingkungan Hidup.
Untuk menanggulangi masalah sampah di pintu air Manggarai.
Alat-alat berat seperti truk, ekskavator, dan krain disiagakan pada Senin.
Untuk mengangkut 483 meter kubik atau 170,5 ton sampah.
pengangkutan sampah di pintu air manggarai
Dilakukan pada Selasa, namun jumlah sampah sudah berkurang secara signifikan.
Menurut petugas Dinas Sumber Daya Air, permukaan air di pintu air Manggarai.
Menjadi penanda potensi banjir di pemukiman sekitar Sungai Ciliwung.
Karena gini, di Manggarai ini Sungai Ciliwung itu terbagi dua.
Mengarah ke banjir kanal dan mengarah Ciliwung Lama.
Dan infrastruktur yang mengendalikan banjir itu adalah infrastruktur yang mengarah ke Ciliwung Lama.
Nah, akan tetapi aliran sungai yang melewati.
Ciliwung Lama itu melewati beberapa daerah yang rentan banjir.
Maka dari itu dalam pengoperasian tinggi buka pintu air Ciliwung Lama.
Kita harus menghitung debit terlebih dahulu.
Agar daerah-daerah yang rentan terhadap banjir tidak terkena imbasnya.
Karena di sini itu kita punya tingkatan siaga ya.
Dan biasanya daerah-daerah sebelum pintu air Manggarai ini terdampak banjir.
Bila mana air yang ada di pintu air Manggarai ini mencapai siaga 3.
Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana.
Daerah DKI Jakarta Isnawa Aji melalui pesan singkat mengatakan.
Per Selasa pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Sudah tidak ada kawasan di DKI Jakarta yang tergenang banjir.
BNPB mengingatkan pemerintah dan warga bahwa banjir di Jakarta
Khususnya di kawasan sekitar Sungai Ciliwung.
Sudah tidak bisa dianggap lagi sebagai banjir kiriman dari daerah hulu.
Intensitas hujan tinggi yang menciptakan genangan signifikan secara lokal.
Juga dapat berpengaruh pada banjir.
Di ibu kota.